Presiden Joko Widodo dikenal suka memberi hadiah sepeda kepada anak-anak pada Minggu malam.
Ashanti, selebritas Indonesia, mengunggah sebuah video melalui akun Instagram pribadinya.
Video ini mengabadikan tingkah polos Arsy, ini ya, bayi-bayi tapi udah terkenal di Instagram.
Putri Anang Hermansyah dan Ashanti yang meminta sepeda kepada Presiden Joko Widodo.
Arsy, Putri Anang Hermansyah dan Ashanti mendapat kesempatan untuk bertemu Presiden Joko Widodo.
Saat berada di acara pernikahan anak Ketua MPR Zulkifli Hasan di Hotel Raffles, Kuningan, Jakarta Selatan akhir pekan lalu.
Ya, mereka bertemu di meja buku tamu ketika Jokowi sedang mengisi buku tamu, Artsy langsung meminta sepeda kepada Presiden.
Jokowi membalas dengan.
Arsy nanya, nggak bawa sepeda, lalu kemudian Bu Iriana menambahkan, menjawab kasih pertanyaan dulu baru dapat sepeda.
Setelah diunggah, video ini banyak mendapat apresiasi dari netizen.